Diduga karena lalai, seorang pekerja di Tasikmalaya kritis tersengat listrik tegangan tinggi saat mengecat tiang telepon.
Selain menderita luka bakar, korban juga alami patah tulang serta geger otak akibat terjatuh dari ketinggian 7 meter.
Kesedihan menyelimuti keluarga Bejo, buruh harian lepas asal Boyolali, Jawa Tengah.
Istri dan anaknya terus menangis hingga nyaris jatuh pingsan.
Korban dilarikan ke Rumah Sakit SMC Singaparna, Tasikmalaya dalam keadaan kritis karena tersengat listrik tegangan tinggi.
Kejadian naas ini terjadi saat korban sedang mengecat tiang telepon di kawasan Mangunreja Minggu pagi.
Menurut rekan korban, selain lalai, minimnya pengawasan dari bawah juga membuat Bejo tak melihat keberadaan kabel listrik bersentuhan dengan dirinya saat bekerja.
Apa, Pak? Ngecat. Lagi kerja. Ngebenerin apa, Pak? Ngecat. Ngecat. Ngecat tiang Telepon. Telepon. Terus sampai bisa kesetrum ada kenapa? Ya nggak tahu, baru tahu pisah. Oh, langsung bisa. Langsung jatuh ke bawah, Pak. Gitu.
Asal mana, Pak, meja ini?
Asalnya dari mana?
Selain alami luka bakar tingkat 2, korban juga patah tulang kaki serta gejala gegar otak akibat terjatuh dari ketinggian 7 meter.
Luka bakar terjadi di sekujur tubuh korban.
Dari ininya kan ini ada lukanya derajat 2 ya, luka bakarnya derajat.
Dua, kemudian ada suspek cedera kepala juga.
Sama ada suspek patah tulang juga.
Polisi yang datang langsung mengidentifikasi lokasi kejadian serta korban.
Sejumlah saksi turut dimintai keterangan untuk mengungkap kemungkinan pasti penyebab korban tersengat.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.